Yusuf tak kuasa menahan haru saat Kepala Kejaksaan Negeri Brebes, Mernawati,
Menyatakan kasusnya tidak dilanjutkan ke pengadilan.
Didampingi kuasa hukumnya, dia bersimpuh di hadapan Tosari, pemilik ayam yang dicurinya.
Kejaksaan Negeri Brebes menghentikan kasus ini atas dasar kemanusiaan.
Pasalnya, pelaku Yusuf terpaksa mencuri ayam karena terdesak kebutuhan membeli susu anaknya.
Alhamdulillah dalam kasus ini dari dua perkara tersebut.
Kedua dari korban ini sama-sama memaafkan perbuatan para terdakwa tanpa syarat.
Yang mana salah satu persyaratan untuk dilakukan keadilan restoratif.
Yaitu tadi satu, para terdakwa ini baru melakukan satu kali.
Kemudian yang kedua tadi ancaman hukuman di bawah 5 tahun, namun karena.
Penasihat hukum terdakwa mengapresiasi pihak kejaksaan terkait restoratif justice.
Mengingat terdakwa saat itu terpaksa mencuri dua ekor ayam.
Karena sangat membutuhkan uang demi membeli susu anaknya.
Yang sekarang yang sudah dilakukan ini upaya hukum terhadap Kejaksaan Negeri Brebes.
Alhamdulillah dari Kejaksaan Negeri Brebes ini mengabulkan.
Tentu ini melalui proses dari Kejaksaan Negeri Tinggi dan Kejagung.
Dan pada hari ini, alhamdulillah klien saya bisa dibebaskan.
Pencurian itu terjadi pada 12 Desember 2021 sekitar pukul 02 waktu Indonesia Barat.
Di pekarangan belakang rumah Tosari.
Saat itu terdakwa mengaku bingung karena anak perempuannya yang berumur 18 bulan.
Terus menangis karena minta susu.
Di halaman rumah korban, dia mengambil dua ekor ayam, jantan dan betina.
Sedianya dia akan menjual ayam curiannya itu.
Namun belum sempat meninggalkan lokasi, Yusuf ditangkap warga.
Dia pun sempat menjadi bulan-bulanan warga dan motornya dibakar.
Buat.
Besok apa buat anak, buat kebutuhan sehari-hari lah.
Saya khilaf, nggak sempat mikir dua kali, tiba-tiba saya langsung menuju ke situ.
Sampean kerjanya apa, Mas? Kerjanya.
Buruh ya kadang jualan nasi goreng.
Selepas dari jeratan hukum, dia berjanji tidak akan mengulangi perbuatannya.
Imam Suripto, Brebes, Jawa Tengah.